Atas ibundaku memfitnah Ibunda Ambedkasi. Tetapi hukuman karena ibunda.
Membunuh Ibunda Subang Larang akan dilakukan di lain waktu. Siapa itu? Ini aku, Kedasi. Anak dari Prabu Martasinga.
Tidak usah basa-basi.
Aku datang untuk membahaskan dendam atas kematian ayahku.
Aku akan menghabisimu.
Tidak baik mengumbar dendam.
Selama ini aku mengenal baik dirimu.
Jika kita mengumbar dendam.
Itu semua hanya akan menghancurkan dunia ini.
Usah kau menasihatiku.
Aku terpaksa menghentikan ayahandamu.
Karena kejahatan ayahandamu sudah keterlaluan.
Jangan kau beralasan, Kian Santang.
Aku juga berkewajiban untuk membunuh orang yang sudah membunuh ayah.
Ku.
Bukankah kita bersaudara?
Jika kau menganggapku saudara.
Kau tidak akan tega membunuh ayah saudaramu sendiri.
Sepertinya pedang di tangan Nimas Kedasi memancarkan aura yang sangat jahat.
Aku harus berhati-hati.

Jangan.
hidup bisa kacau

Dinda Ambedkasi.
Sedang dihukum karena dosanya.
Yang sudah memfitnah.
Nanda Prabu Surawisesa.
Telah memberikan hukuman.
Kali cambukan.
Karena Din yang telah menjadi korban.
Dinda boleh mencambuknya.
Aku tidak mau.
Aku memang marah.
Terhadap apa yang dilakukan oleh Rai Kentring Manik.
Terhadapku dan Rai Subanglarang.
Tapi aku tidak seharusnya mencambuk Rai Kentring Manik.
Karena aku tidak terbiasa.
Menyiksa orang yang tidak berdaya.
Baiklah kalau begitu.
Biarkan Algojo yang akan mencambuknya.
Kanda, aku mohon ampuni aku.
Ampunilah ibundamu, putraku.
Yang mencabuk Ibunda Kenting Manik.
Akan merasa kesakitan.
Seperti yang dirasa.
Oleh Ibunda Subang Larang.
Kau tidak boleh melakukannya.
Hukuman tidak boleh dilakukan.
Atas dasar amarah.
Dan juga denda.
Ada yang datang!
Binatang.
Berhenti kalian. Kalian di
Di daerah ini.
Belum mendapatkan.
Izin dari Prabu.
Yudhakara.
Aku mohon Nanda Prabu.
Jangan hukum ibundamu.
Aku tidak akan berbuat jahat lagi.
Cabutlah hukuman itu.
Bebaskanlah ibundamu.
Aku harus terlihat adil.
Aku akan celaka.
Ayahanda Siliwangi akan curiga padaku.
Kalau aku ikut membantu rencana.
Menyingkirkan ibunda.
Cambuk ibundaku 100 kali.
Tidak.
Ini adalah keputusanku.
Cambuk ibundaku sekarang.